Tin, sekarang gaji Akang sudah naik, Tin. Tunjangannya juga udah naik.
Tin mau ya balikin lagi sama Akang?
Cu, dengar dulu penjelasan Papa.
Ini teh tidak seperti yang kamu kira, Cu.
Neng, buka, Neng.
Cu, ini teh tidak seperti yang kamu kira.
Tadi papa lewat di situ.
Terus papa teh dikasih minuman.
Itu minuman rupanya teh.
Dikasih obat, cu.
Begitu papa minum.
Bapak tidak sadar diri, cu.
Sekarang tolong papa yang dengerin penjelasannya cucu.
Mama teh pernah papa mau jual.
Gara-gara papa teh gak bisa.
Bayar hutang judinya papa.
Bukan Mama yang kasih tahu itu semua ke cucu, Pak.
Tapi teh orang-orang.
Papa teh mau denger penjelasan cucu yang lain.
Cucu teh udah datengin rumah sakit.
Tapi nggak ada tuh pasien yang namanya Teh Barnas bin Cecep.
Itu teh bukan foto ronsennya Papa.
Setiap hari cucu teh kerja dari pagi sampai malam.
Cucu teh keluar masuk kampung.
Cucu cari orang.
Yang mau diberangkatin jadi TKW ke luar negeri.
Cucu cuma dapat 250.000 per kepala.
Papa pikir teh gampang.
Cari orang yang mau diberangkatin jadi TKW ke luar negeri.
Susah, Pak, susah.
Dengan keringat berlebih.
Supaya cucu sama mama teh bisa bertahan hidup.
Bukan karena cucu.
Kita punya banyak uang, Pak.
Kenapa Papa teh tega ngelakuin ini semua ke cucu?
Cucu pikir teh papa teh orang baik.
Ternyata ini teh cuma sandiwaranya papa.
Supaya cucu teh percaya.
Kalau papa teh orang baik.
Asal Papa tahu.
Cucu teh ngurangin porsi makannya cucu.
Supaya kalau papa ke sini.
Cucu teh bisa kasih ongkos buat papa.
Ini semua sama cucu.
Cucu teh sampai batalin beli rumah petak.
Supaya uangnya teh bisa ngebiayain pengobatannya Papa.
Cucu teh kasihin uangnya buat papa.
Supaya papa teh bisa beli obat-obatan.
Yang cucu juga nggak tahu.
Papa teh dapet dari mana obat-obatnya?
Teh kasih uangnya buat Papa.
Biar Papa teh bisa ronsen.
Yang cucu juga nggak tahu.
Papa teh dapat dari mana foto ronsennya?
Kenapa Bapak teh tega ngelakuin itu sama cucu?
Kenapa Bapak teh tega?
Cucu gak mau lagi ketemu sama papa.
Cucu di sini kerja mati-matian.
Sedangkan Papa enak-enakan main judi dan mabok-mabokan di luar sana.
Cucu gak mau lagi ketemu sama papa.
Cucu gak mau lagi lihat.
kau mau siapa
ipu jumpa pakai apel di pulang
pengen air teh ritem
ganti tapi ternyata ada yang
Sekarang gaji Akang sudah naik, Tin.
Tunjangannya juga udah naik.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Waalaikumsalam, Kang Aceh.
Dicariin terus tuh sama si Aceng.
Katanya warung Entin tuh jadi sepi.
Gara gara kamu gak pernah ke sini lagi.
Sekarang saya sering-sering main ke sini.
Saya jalan dulu nya.
Ceng, naik motor atuh.
Eh, saya nyusul Aceng dulu ya.
Ceng, biasa aja tuh mukanya, jangan sampai merah begitu atuh.
Saya pinjemin sapu tangannya si muka becek ya.
Asal kamu taunya.
Muka becek bukan saingan saya.
Dari dulu dia udah ditolak sama Entin.
Makanya dia kabur ke Sukabumi gara-gara stres.
Tapi kok mukanya cemberut gitu, sampai merah begitu, Ceng?
Ceng, saya kasih tahu ya.
Entin itu sukanya laki-laki yang berseragam.
Tapi jangan salah, ya.
Bukan seragam hansip.
Atau nggak gini deh, kamu mendingan.
Ngelamar aja jadi hansipnya Pak Kemet.
Soalnya kan si Entin sukanya pejabatnya kerja di kantor desa.
Kamu tuh mulutnya lemes pisan nya, dasar pedut.
Belajar pelet aja sama Mbak Gondrong.
Febri jalan dulu ya, Om.
Mau ke taman bacaan.
Om Idoi di sini aja.
Hati ya, Nak.
Ya Pak, assalamualaikum.
Mau ngadain pentas drama, Doi.
Untuk apa, Kum?
Untuk merayakan hari kemerdekaan.
Untuk memperingati hari kemerdekaan istri-istri kita balik ke luar negeri.
Kan kita udah lama gak ikut kelompok begituan kum.
Untuk memperingati hari kemerdekaan negara kita, Republik Indonesia.
Ya nggak apa-apa tuh kum.